Setelah dari Malang, rombongan obor Asian Games 2018 tiba di Gunung Bromo, Probolinggo, Jawa Timur pada Sabtu pagi.
Pembawa obor estafet terakhir adalah peraih emas bulu tangkis Olimpiade Susi Susanti.
Sayang, penyalaan tungku obor Asian Games gagal dilakukan di Kawah Bromo karena longsor.
Obor api Asian Games 2018 dibawa menuju Kawah Bromo di sekitar Pura Poten Luhur.
Empat orang bergantian membawa obor, yaitu Irfan Hakim, Kombes Polisi Unggul, mantan atlet lompat jauh Maria Natalia Londa, serta legenda bulu tangkis Susi Susanti.
Susi Susanti menjadi pembawa api terakhir sebelum diletakkan di tungku api.
Di tengah suhu 6 Celcius, Susi berlari di atas pasir dikawal beberapa kuda Bromo.
Yang pasti ini merupakan satu kebanggaan dan ya kehormatan buat saya, dan saya juga bangga bisa mengemban tugas ini. Dan
Ini pertama kali juga saya ke Bromo, tentunya pemandangan sangat indah, tentunya ini menjadi satu ya pengalaman yang berharga buat saya.
Apalagi dalam momen Asian Games, di mana saya membawa api untuk Asian Games 2018.
Harapan pada atlet.
Tentunya harapan kepada adik-adik atlet, selamat berjuang untuk semua atlet tim Indonesia, maju terus pantang mundur, berikan yang terbaik untuk Indonesia.
Sementara itu, Camat Sukapura mengaku bangga Gunung Bromo menjadi salah satu yang disinggahi api Asian Games.
Semoga khususnya di Bromo, semoga akan mendongkrak kunjungan wisatawan di Bromo di Probolinggo ini.
Sehingga kehidupan masyarakat di Bromo nanti akan lebih meningkat.
Namun penyulutan api abadi di kawah Gunung Bromo gagal akibat tebing di lokasi terjadi longsor.
Akhirnya panitia memindahkan ke sekitar Pura Ponten Luhur di Kaldera Bromo.
Pada awalnya rencana itu penempatannya di atas, di poin puncaknya.
Kemudian setelah tim naik ke atas, mengecek kondisi lokasi yang memang sudah dititikan pada awalnya, itu terdapat longsoran.
Jadi si posisi yang memang sudah ditentukan pada saat itu sudah tidak bisa digunakan lagi.
Kalau misalnya memakai posisi yang lain pun, jalur yang akan dilalui itu sedikit tidak memungkinkan.
Jadi untuk penempatan mini cauldronnya, penempatan gasnya, penempatan orangnya nanti itu tidak bisa kami laksanakan.
Apalagi posisinya wartawan juga pasti ingin mendokumentasikan hal ketika penyalaan mini cauldron ini.
Pada Sabtu siang, api akan dibawa dan diarak keliling kota Probolinggo sebelum dibawa ke Situbondo, Banyuwangi, dan Bali.